Raut tegang tampak di wajah anak-anak ini.
Ayah bunda sampai harus turun tangan untuk menenangkan.
Kekhawatiran anak-anak ini tentu bukan tanpa alasan.
Mereka tengah menunggu antrean untuk dikhitan di salah satu klinik khitan konvensional di kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Di klinik ini, pasien tidak boleh ditemani saat masuk ruang khitan.
Winner salah satunya.
Siswa yang baru naik kelas 1 SMP ini bermain gawai saat proses khitan berlangsung untuk mengurangi rasa takut.
Ternyata tak sampai 5 menit, sang juru khitan bernama Pak Basuki Harjono.
Setelah dibius, bagian kulup pada penis dipotong melingkar menggunakan pisau bedah.
Lalu dijahit dan dipasangi perban.
Pasca khitan, Winner dan anak-anak lain sudah langsung bisa jalan.
Orang tua Winner memilih khitan konvensional yang tarifnya dipatok 1,3 juta rupiah karena berbagai alasan.
Ini yang kebetulan nggak modern ya, konvensional gitu ya.
Karena katanya lebih cepat ya, lebih cepat apa prosesnya, lebih cepat.
Terus penyembuhannya juga lebih cepat, langsung bisa jalan gitu, Mas.
Langsung pakai celana biasa.
Meski bisa langsung beraktivitas, setelah dikhitan, anak tidak disarankan untuk berolahraga setidaknya selama 5 hingga 7 hari.
Metodenya ya metode konvensional, cuma kita menyesuaikan dengan perkembangan zaman yang terkini.
Obat-obatan yang terkini.
Dan memberikan motivasi kepada anak bahwa sunat itu tidak sakit, sunat itu menyenangkan.
Dan anak langsung bisa beraktivitas, langsung pakai celana, langsung bisa sekolah seperti biasa.
Cuma jangan olahraga dulu, jangan main bola, jangan.
Dan di Khitan pun juga tidak ada pantangan makanan apa pun.
Kecuali anak itu punya alergi.
Ada cara konvensional, ada pula metode yang lebih modern.
Di antaranya dengan electric cauter yang biasa dikenal dengan sebutan sunat laser.
Alatnya bukan laser sungguhan.
Melainkan cutter listrik dengan energi panas untuk memotong kulit pada penis.
Kelebihannya, pasien tidak mengeluarkan darah terlalu banyak.
Meski demikian, setelah dikhitan, pasien tetap harus dijahit.
Selain itu, ada pula teknik lain, yaitu menggunakan klem alias tabung yang ukurannya menyesuaikan dengan ukuran penis anak.
Kini, metode itu dikembangkan dengan alat bernama bipolar pen yang biayanya sebesar 2,7 juta rupiah.
Sebuah metode pemotong jaringan yang umumnya digunakan sebagai alat pada operasi besar.
Anak tetap dibius untuk memudahkan proses pemasangan klem.
Dan khitan menggunakan bipolar pen.
Bipolar pen ini adalah alat yang bisa menggunakan energi listrik sebagai pemotong sekaligus memberhentikan perdarahan.
Nah, setelah itu kita lepas tabung cetakannya tadi dan kita nggak lakukan penjahitan.
Kalau yang pada metode elektrokauter itu dijahit, ini kita nggak pakai penjahitan, tapi kita pakai sealer.
Sealer ini adalah perekat khusus kulit yang digunakan sebagai pengganti jahitan plus sebagai anti air.
ini adalah pengganti air
Khitan dengan bipolar pen memakan waktu 10 hingga 15 menit, tergantung kondisi psikologis pasien yang biasanya diliputi rasa takut sehingga menyulitkan proses khitan.
Nah, ada tips nih untuk menguatkan mental anak sebelum dan saat khitan berlangsung.
Kita dari awal tuh udah ngasih tahu kalau sunat tuh harus.
Pokoknya buat kebersihan.

Awalnya sih kita decide-nya tahun lalu sih.
Baru bisa sekarang gitu.
Bisa sekarang.
Jadi dikasih pemahaman dulu ya.
Terkait dengan pentingnya.
Dan dia kebetulan juga mau hadiah, jadi ya.
Ditanya dulu mau apa, dia mau ini, ya udah.
Dari tinjauan medis,
Khitan memiliki banyak manfaat.
Mengurangi risiko infeksi saluran kemih.
Dan kanker serviks pada pasangan.
Mengurangi risiko penyakit lain pada penis.
Seperti fimosis dan balanitis.
Menghindari penyakit menular seksual.